Kurang dari setahun menjelang Pilkada 2018, peta politik di Jawa Barat semakin ramai.
Juga semakin panas manuver partai politik akhir-akhir ini.
Membentuk tiga poros Pilgub Jawa Barat akhirnya.
Kami ajak Anda untuk melihat tiga poros yang sudah terbentuk ini.
Ya, kita lihat berebut kuasa di tanah Pasundan.
Yang pertama kita lihat ada Gerindra, PKS, dan PAN.
Yang mengusung pasangan Maijen Purnawirawan Sudrajat dengan Ahmad Syaikhu.
Ahmad Syaikhu saat ini menjabat sebagai Wakil Wali Kota Bekasi.
Dan total tiga partai politik ini akan memberikan bekal 27 kursi.
Jadi PKS punya 12 kursi, Gerindra 11, kemudian PAN 4 kursi.
Gabungan semuanya jumlahnya 27 kursi.
Dan ini lebih dari cukup untuk syarat minimal 20 kursi untuk bisa mengajukan pasangan bakal calon gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Barat.
Dan sebenarnya tidak hanya di Jawa Barat saja.
Kemarin 2 hari yang lalu tepatnya.
Gerindra, PKS, dan PAN juga menyatakan berkoalisi di beberapa pilkada juga.
Di Sumatera Utara, kemudian di Kalimantan Timur, di Jawa Tengah, dan juga di Maluku Utara.
Ini adalah koalisi poros pertama, poros Gerindra.
Bisa kita katakan begitu ya, poros Gerindra.
Kita lihat sekarang yang berikutnya.
Yang berikutnya adalah Golkar dan Demokrat.
Sebenarnya ini juga baru terbentuk sekitar 2 hari yang lalu.
Partai Golkar kita tahu ia mengusung.
Sebelumnya kita tahu Partai Golkar sudah memberikan lampu hijau, bahkan sudah mengeluarkan SK kepada Ridwan Kamil.
Tapi kemudian konstelasi politiknya berubah.
Golkar berganti ketua umum.
Akhirnya Dedi Mulyadi mendapatkan mandat untuk menjadi bakal calon gubernur dari Partai Golongan Karya.
Dan bersama dengan Partai Demokrat.
Dan Deddy Mulyadi kita tahu menjabat sebagai Ketua DPD 1 Partai Golkar.
Kalau keduanya bergabung mereka sudah punya modal suara 29.
Sementara Deddy Mizwar.
Adalah Wakil Gubernur Jawa Barat saat ini.
Jadi dua-duanya petahana.
Satunya Bupati Purwakarta.
Satunya Wakil Gubernur Jawa Barat.
Kemudian Demokrat 12 kursi.
Tapi sampai sekarang ada yang harus diingat.
Sampai sekarang masih belum bisa ditentukan siapa yang akan menjadi bakal calon gubernur.
Siapa yang akan menjadi bakal calon wakil gubernur.
Jadi masih sangat cair ya.
Kita lihat yang berikutnya.
Poros yang ketiga adalah P3.
PKB, Partai Nasdem.
Sebenarnya ini semua diawali dari Partai Nasdem yang sudah mengikat kontrak dengan Ridwan Kamil.
Dan Ridwan Kamil yang juga sudah mengambil kesempatan untuk mengikat kontrak dengan Partai Nasdem.
Kemudian PKB bergabung.
Sampai saat ini Ridwan Kamil masih berdiri sendiri.
Belum ada wakil yang resmi yang ditunjuk oleh Ridwan Kamil.
Masih ada tarik-tarikan antara P3 dan PKB.
P3 menginginkan UU Ruzhanul Ulum.
Bupati Tasikmalaya untuk mendampingi Ridwan Kamil.
Tapi kemudian PKB menyatakan tidak berkenan.
Bahkan terakhir ada yang menyebut PKB juga sedang melirik Charlie ST12 ya.
Kita melihat perkembangannya nanti.
Tapi sekarang modalnya sudah 20.
Sudah bisa maju mengusung calon sendiri.
Tapi ada satu yang belum disebut nih sekarang ya.
Kita lihat siapa yang belum disebut.
PDI Perjuangan punya 20 kursi.
Satu-satunya partai politik yang bisa mengajukan paket calon bakal calon gubernur dan bakal calon wakil gubernur sendiri.
Tidak perlu berkoalisi.
Sudah punya modal 20 kursi di DPRD Jawa Barat.
Tapi ada beberapa pilihan sebenarnya.
Jika PDI Perjuangan ingin.
Pilihan pertama adalah paket sendiri ya.
Jadi orang-orangnya berbeda dengan yang sudah ada di sini.
Yang sudah ada selama ini disebut-sebut ya.
Pilihan keduanya adalah koalisi.
Dengan poros Gerindra.
Tapi kita bisa melihat kondisi psikologis antara PDI Perjuangan dan Gerindra.
Kita tahu tidak pernah terjadi koalisi antara PDI Perjuangan dan Gerindra.
Kita lihat bagaimana panasnya justru persaingan antara dua partai politik ini sejak Pilgub DKI Jakarta ya.
Jadi koalisi dengan poros Gerindra sangat.
Kemungkinan besar akan sangat sulit untuk tercapai.
Bagaimana dengan koalisi dengan Golkar dan Demokrat?
Kalau misalnya melihat orangnya.
Deddy Mulyadi sebelumnya sangat aktif pendekatan kepada PDI Perjuangan.
Bahkan datang di acara penjaringan bakal cagup PDI Perjuangan.
Yang dilakukan di Bandung sekitar bulan lalu ya.
Tapi memang ketika melihat ada Demokrat di sini.
Sama hubungan psikologis antara PDI Perjuangan dan Demokrat agak sulit untuk melihat terjadi koalisi antara keduanya ya.
Kemudian bagaimana dengan Ridwan Kamil?
Ini dia menarik sekali.
Baru hari ini kemudian ada beberapa penjelasan dari Eriko Sotarduga mengatakan bahwa
Ada kemungkinan PDI Perjuangan oke bisa saja menerima Ridwan Kamil kabarnya.
Perjuangan sempat sakit hati ketika Ridwan Kamil pada saat itu sudah lebih dulu memberikan pernyataan dan bersedia bergabung dengan Partai Nasdem.
Ini yang kemudian membuat PDI Perjuangan sudah sempat dikatakan sakit hati kepada Ridwan Kamil.
Tapi sekali lagi ibarat pernikahan, semuanya tidak ada yang pasti sampai janur kuning yang melengkung.
Semuanya tidak ada yang pasti sampai mereka-mereka ini, koalisi-koalisi ini datang ke KPU untuk mendaftarkan para calon.
Dan.